Eko Darmanto datang ke Gedung Merah Putih KPK pukul 7.40 pagi waktu Indonesia Barat.
Lu ngerasainnya seperti itu nggak sih?
Pertama, ada beberapa poin yang membuat kenapa sih pinjol ini menjadi marak terutama di kota-kota besar seperti DKI Jakarta.
Bukan untuk menyebabkan putusan MK tidak dihormati karena prinsip final and bindingnya tidak dilakukan.
Banyak ya makanan-makanan khasnya.
Pandemi, oh iya, ini karena nggak boleh ketemu orang.
Ya, untuk saya arti kepahlawanan itu.
dalam hal mendukung tidak dan mendapatkan suara mayoritas yang kita butuhkan
Sementara keputusan MK sudah final.